Warga di ibu kota Kabupaten Pegunungan Bintang Oksibil terbang menuju Jayapura menggunakan
Pesawat komersial dan pesawat milik TNI Angkatan Udara. Para warga yang meninggalkan kota Oksibil.
Kebanyakan adalah wanita dan anak-anak. Sementara kaum pria mengungsi ke Polres Pegunungan Bintang.
Sembari menjaga rumah mereka. Sejak Kamis hingga Jumat siang, 5 penerbangan telah mengangkut.
Warga menuju Jayapura, Papua. Bupati Pegunungan Bintang yang tengah berada di Jayapura mengatakan,
Situasi di kota Oksibil telah membaik lantaran sejumlah pasukan gabungan telah membantu menjaga.
Kota. Namun Bupati mengakui hingga saat ini masih banyak warga yang mengungsi. Itu pasti.
Karena ada teror penembakan itu wajar, itu sudah pasti karena itu pembakaran dan kantor itu di.
Kota itu wajar sebagai manusia, tapi harap tenang supaya.
Sementara itu, Danrem 172 Praja Wirayakti, Brigjen TNI Jos Sembiring menyatakan, serangan dari
Kelompok bersenjata di Pegunungan Bintang terjadi usai pertemuan pimpinan kelompok.
Kodap 3 dengan Sebby Sambom di Papua Nugini. Mereka menamakan diri kelompok bagian dari Kodap 35.
Bintang Timur, mereka inilah yang melakukan aksi terus-menerus di bawah pimpinan Anatia Satimimin.
Dan aksi-aksi teror yang mereka lakukan ini juga harus jadi bagian tanggung jawab dari.
Sebisa Bom. Oleh karena itu saya sangat mengharapkan BNPT, Interpol tangkap Sebisa Bom yang ada di
PNJ. Karena terus-menerus dia mengkoar-koarkan, memberikan semangat. Karena pasca pertemuan
Tersebut, kelompok ini terus melakukan aksi. Sementara itu pada Sabtu pagi, imbas dari serangan
Kelompok bersenjata di Bandara Oksibil membuat seluruh petugas bandara meninggalkan bandara.
Menuju Jayapura. Belum diketahui kapan mereka akan kembali bertugas di Bandara Oksibil. Meskipun tidak
Petugas Airnav di bandara, aktivitas bandara saat ini masih berjalan, ditangani oleh Pasca.
TNI Angkatan Udara. Saya pun juga di.
Di apa ya Pak, dijagain sama rekan-rekan.

Ini.
Dari Paskhas pun juga ikut memonitor posisi keadaan penerbangan di sana, Pak.
Berarti petugas Airnaf ada di sana?
ya di sana
Polres Tomas kemarin sudah kami tarik karena kondisi keselamatan keamanan.
Adapun pasca aksi penembakan pesawat Trigana Air pada 9 Januari di Bandara Oksibil,
Perusahaan penerbangan Trigana telah menyetop penerbangan dari dan ke Bandara Oksibil.
Kirwel, Jayapura, Papua.